Kita harus menyelesaikan masalah kemiskinan, kita harus mengurangi kesenjangan ekonomi.
Yang kaya dengan yang miskin, kesenjangan antar wilayah.
Inilah masalah yang harus kita percepat penyelesaiannya.
Kita harus memperkuat ekonomi nasional untuk menghadapi tantangan-tantangan ekonomi global.
Tantangan ekonomi dunia yang sedang melambat dan sekaligus penuh persaingan, penuh kompetisi.
Kita harus membuka lapangan kerja seluas-luasnya untuk rakyat, untuk mengurangi pengangguran.
Untuk meningkatkan kesejahteraan seluruh rakyat.
Saya menyadari bahwa tantangan-tantangan terus berubah dan membutuhkan kecepatan kita dalam bertindak.
Kecepatan kita dalam memutuskan.
Kita harus bertindak yang langsung dirasakan oleh rakyat.
Yang dinikmati oleh rakyat dalam jangka pendek, dalam jangka menengah maupun jangka panjang.
Oleh karena itu, saya selalu ingin berusaha maksimal agar Kabinet Kerja bisa bekerja lebih cepat.
Bisa bekerja lebih efektif.
Bekerja dalam tim yang solid, yang saling mendukung, sehingga hasilnya nyata dan dalam waktu yang secepat-cepatnya.
Berdasarkan pertimbangan tersebut, hari ini saya dan Wakil Presiden memutuskan melakukan perombakan kabinet kerja yang kedua.
Adapun perombakan yang dilakukan adalah sebagai berikut.
Yang pertama, kami melakukan pergeseran posisi beberapa menteri dan ketua lembaga.
Saudara Luhut Binsar Panjaitan sebagai Menko Kemaritiman.
Saudara Bambang Brojonegoro sebagai Menteri Perencanaan Pembangunan dan Kepala Bappenas.
Ketiga, Saudara Sofyan Djalil sebagai Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Yang keempat, Saudara Thomas Trikasih Lembong sebagai Kepala BKPM.
Kami juga telah memutuskan untuk melakukan penyegaran beberapa pos kementerian dengan memasukkan energi baru.
Saudara Wiranto sebagai Menko Polhukam.
Saudara Sri Mulyani Indrawati sebagai Menteri Keuangan.
Saudara Eko Putro Sanjoyo sebagai Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Saudara Budi Karya Sumadi sebagai Menteri Perhubungan.
Saudara Muhajir Effendi sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Saudara Enggar Tiasto Lukito sebagai Menteri Perdagangan.
Saudara Airlangga Hartarto sebagai Menteri Perindustrian.
Saudara Archandra Thar sebagai Menteri Energi dan Sumber Daya.
Mineral atau ESDM. Yang kesembilan,
Saudara Asman Abnur sebagai Menteri PAN dan Reformasi Birokrasi atau
Saya tekankan bahwa semangat perombakan Kabinet Kerja ini adalah penguatan kinerja pemerintahan.
Kabinet yang bekerja cepat dalam tim yang solid dan kompak.
Kabinet yang bekerja.
Untuk rakyat.
Memberikan manfaat yang nyata dan dirasakan oleh rakyat.
Dan untuk itu,
Setelah ini, setelah nanti jam 1.30 dilantik.
Akan langsung bekerja untuk mengikuti sidang paripurna.
Demikian beberapa hal yang saya sampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.